Terhitung mulai tanggal 1 Maret 2018, Airport Tax atau Passenger Service Charge Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten akan naik.
Kenaikan tertinggi airport tax ada di Terminal 3 Internasional dari Rp200.000 menjadi Rp230.000 per penumpang.
Kenaikan airport tax atau passenger service charge di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten sesuai dengan surat Menteri Perhubungan nomor PR 303 11 PHB 2018.
Tentang penyesuaian tarif layanan jasa penumpang pesawat udara pada tanggal 18 Januari 2018.
Di Terminal 1, airport tax naik dari Rp50.000 menjadi Rp65.000 per penumpang.
Di Terminal 2 domestik, naik dari Rp60.000 menjadi Rp85.000 per penumpang.
Sedang di Terminal 3 Internasional, naik lebih tinggi dari Rp200.000 menjadi Rp230.000 per penumpang.
Sementara untuk Terminal 3 domestik dan Terminal 2 internasional tidak ada kenaikan, tetap Rp150.000 dan Rp175.000 per penumpang.
Pada Kamis sore, Direktur Utama PT Angkasa Pura II Muhammad Awaludin mengatakan,
Airport tax dinaikkan untuk meningkatkan pelayanan dan fasilitas bandara yang terus-menerus disempurnakan di Terminal 1 dan 2.
Apalagi saat ini kedua terminal itu sudah tersambung dengan Skytrain, vending machine, dan self-check.
Atau sistem lapor mandiri. Untuk kenaikan PSC memang akan diberlakukan di Terminal 1 domestik, di Terminal 2 domestik, dan di Terminal 3 internasional. Saya rasa mungkin masyarakat bisa menilai dan
Juga melihat secara
Langsung bagaimana Terminal 1 dan Terminal 2 untuk domestik itu berbagai fasilitas dan sarana prasarana penunjang lainnya juga sudah dilakukan.
Peningkatan. Kenaikan airport tax ditanggapi beragam oleh para pengguna jasa.

Kenaikan airport tax terakhir kali dilakukan di Bandara Soekarno-Hatta pada tahun 2009. Dunia, CNN Indonesia.